Tapi ada satu syarat lagi.
Sebelum kamu menikahi.
Niken Gandini Putri.
Kamu harus bisa.
Mengangkat kepala barongan ini.
Dan menarikannya seperti warung.
Hei, bantu Niken putri saya.
Dudukan di sini.
Niken Gandini.
Kamu kurestui menikah sama.
Sah menjadi suami istri ya.
Dan menjaga hal-hal yang tidak diinginkan.
Pernikahan ini harus segera kita laksanakan.
Panjenengan harus membaca dua kalimat syahadat.
Sebagai syarat sahnya.
Apa panjenengan bersedia?
Lembu Kanigoro bin Kertabumi.
Dengan Niken Gandini.
Binti Ki Ageng Kutu.
Dengan mas kawin kitab suci Al-Quran.
Saya terima nikahnya Niken Gandini.
kamu harus bisa menarikannya seperti warung
Dengan mas kawin kitab suci Al-Quran.
Sekarang kita sudah jadi pasangan suami istri.
Kita akan menjadi keluarga yang sakinah.
Aku
ingat selama itu
Sesuai dengan gerakan dan tujuannya, maka tarian ini akan saya beri nama Jatilan.
Jatilan. Nopo niku artine?
Jatilan itu terdiri dari kata jaran dan tilap.
Jaran artinya kuda, tilap artinya membujuk.
Jadi makna jatilan adalah tarian kuda-kudaan yang bertujuan untuk membujuk seseorang meninggalkan perbuatan yang jahat dan menuju ke perbuatan yang lebih baik.
Kisanak, kenapa kelihatannya gelisah sekali? Kenapa sampai
Sekarang belum ada juga warga yang mau datang ke sini untuk menonton.
Apa mereka lebih tertarik dengan kesenian barongan yang ada di sana?
Karena setiap niat baik itu pasti ada jalannya.
Semakin lama pertunjukan barongan kita semakin sepi.
Apakah pertunjukan jatilan itu lebih menarik?
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mungkin tari jatilan itu lebih indah karena dimainkan oleh perempuan yang sebenarnya.
Beda dengan barongan yang hanya memamerkan kekuatan warok dan kegenitan gemblak yang kemayu.
Apa maksud ucapanmu?
Apa kamu sudah memulai memihak?
Ini bukan soal berpihak atau tidak.
Suro hanya simpati pada jatilan yang dimainkan oleh Niken Gandini.
Mau memusuhi Putri Romo dan menantu Romo sendiri?
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
salam allah allah wasalam
Muhammad.
Ah.
Salawat.
Ala Muhammad.
Sallallahu.
Rupanya kedatangan Bataro Katong membawa ajaran Wali Songo.
Ini tidak bisa kita diamkan.
Kalau kita diamkan, semua wilayah Wengker bisa terpengaruh oleh Batara Katong.
Kita tidak bisa biarkan.
hunger deritanya perbuatan

Bubar! Eh!
Sudah kuberikan putriku kepada kamu.
Tapi sekarang kamu minta

Kamu hasut semua penduduk Wengker.
Untuk mengikuti ajaran-ajaran Wali Songo yang sesat.
Kata sesat itu lebih pantas ditujukan kepada orang-orang yang menyekutukan Allah.
Karena sesat itu berarti
Orang-orang yang bertindak keji.
Dan melakukan jinah yang tidak semestinya.